Alhamdulillah berdampak, tapi positif, Mas.
Ketinggian air mencapai hingga 2 meter.
Menerapkan peraturan peraturan yang sesuai dengan harapan kita.
So only 120 people, 120 orang in the whole school.
Ini nanti akan bisa menggerakkan dari hubungan emosional itu ke fungsional.
Harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan berkat bagi Anda semua.
Karena memang dalam konteks Indonesia, BUMN saat ini kan proses merger itu sudah dijalankan lah ya.
Karena memang masih banyak sektor-sektor yang masih tertahan ya peningkatannya.
Jadi ya ada expertise di situ dari segi finance jalan.
Oh ya udah lepas, dia mau ngapain kayak udah.
Anggaran yang digunakan itu optimal, begitu produktif untuk kemudian memulihkan ekonomi kita sampai nanti di akhir 2020.
Europe Campus juga menaruh perhatian pada baterai yang digunakan untuk menyimpan energi tersebut.
Makanannya jadi khas atau spesial sedikit itu gara-gara.
Itu kan pada saat dibuka lowongan itu.
Been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Yang realnya kurang dari itu kan.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
And yeah, it's hard to tell. It's different.
Bagaimana seharusnya kita memahami kemudian juga menjaga.
Menjadi salah satu janji Nawacita kelima, 9 juta hektar land reform.
Siapa saja itu untuk yang bekerja pada hari pemungutan suara.
Tercipta karena adanya hubungan persaudaraan.
Ya, kalau bicara peluang tadi apa yang disampaikan Coach Aji.
Kesempatan ini membuat saya bisa melihat lebih dalam bagaimana suasana di dalam ponpes.
Hari ini bisa dicek bahwa teman-teman di tingkat petani Gapoktan ini sedang juga menikmati dengan harga gabah yang sekitar 7.000.
Kemudian dimasukkan ke dalam kontainer yang sudah disediakan.
Nah, para pendengar yang budiman, beristirahat atau tidak,
Yang memiliki arti doa yang baik untuk pernikahan. Hantaran juga.
Rasanya.
Kembali mengingat berapa besar.
Tapi sekali lagi yang di 3T-nya ini yang membuat.
Dari KBRI sendiri juga akan siap memberikan bantuan dan juga kita ada grup di WeChat seperti itu untuk seluruh warga Indonesia di Beijing.

Sangat optimistik meskipun terkontraksi dan adanya pembatasan movement ataupun pergerakan akibat COVID-19.
Dan langkah terakhir adalah memisah-misahkan, Mbak Megi.
Terlebih dahulu. Bahan yang tercampur rata nantinya akan menghasilkan adonan roti yang
Sebuah film panjang gitu ya.
Dindingnya mungkin juga dari marmer dan lain sebagainya.
Pokoknya emas targetnya ada di bebannya ada di pundak.
Biasanya orang Indonesia kalau nasi goreng lebih suka.
Bisa kerja 6 selesaikan suatu undang.
Itu biasanya kita hitung, kita mau mudiknya berapa lama ya, pada 2 hari, pas seminggu.
Selain itu, tutup penting menjaga agar pentil ban tidak korosi.
Jadi saya harus memindahkan tempat pemilih saya di sini, di Surabaya.
Dokter akan memeriksa parameter fungsi ginjal, yaitu kadar ureum dan kreatinin, apakah normal atau tidak.
Sementara kan keneknya dia bisa ke mana-mana, bisa menagih uang para penumpang.
Jadi pertama itu pelatihnya datang ke sekolah.
Dan jika pun nanti konflik berakhir, kita masih perkirakan harga masih cukup positif ya.
Ya harus bisa-bisa memanage keuangan yang dikasih satu bulan itu.
Soalnya emang sampai sekarang kelihatan sih pemain-pemain Jatim tuh kayak Oture aja sekarang main di CLS ya kan.
Kita berharap timnas kita bermain seperti lawan Vietnam.
Sehingga dia more secure, financially dia more.
Dia enggak kok ya, tapi aku ngerasa ada bau itu terus tiap aku entah di kamar.
Tentu kami sendiri tidak memiliki kewenangan untuk melakukan investigasi.